Dan kini untuk mengetahui bagaimana pengaruh banjir terhadap distribusi barang di ibu kota.
Kini kita sudah terhubung dengan Wakil Ketua Asosiasi Logistik dan Forwarder Indonesia,
Ada Pak Mahendra Rianto di sana.
Pak Mahendra, halo, selamat sore.
Selamat sore, apa kabar?
Kabar baik, tapi tampaknya ibu kota tidak terlalu baik ya Pak.
Karena banjir tampaknya di sebagian wilayah.
Dan kita ingin mengetahui Pak Mahendra bahwa banjir itu sebenarnya sudah langganan di ibu kota.
Dan mungkin sudah ada antisipasinya.
Tapi kali ini seperti apa Anda melihat kerugian paling dialami untuk distribusi logistik dan barang?
Pada banjir yang terjadi hari ini, Pak?
Iya, ini sepertinya kalau saya lihat nih banjir 5 tahunan ya.
Karena curah hujan seminggu ini cukup tinggi.
Dan apa namanya dampaknya kepada jalur distribusi di ibu kota.
parah juga.
Karena dari kemarin sampai dengan hari ini, tadi pagi ya.
Itu kendaraan kendaraan untuk distribusi ke retail retail kecil itu kita terganggu.
Jalur utama kan sebetulnya yang lewat tol JOR dan sebagainya.
Terus kemudian jalur ke Priok.
Itu yang jalur truk-truk besar untuk melintas antar provinsi.
Tapi jangan lupa.
Kebutuhan harian yang ada di dalam kota untuk memenuhi retail-retail kecil.
Warung-warung, pasar tradisional dan sebagainya itu.
Itu jalan menuju ke sana itu terblok.
Dan kemudian beberapa truk kita terjebak.
Nah, ketika terjebak.
Itu air masuk ke dalam truk.
Sehingga membuat rusak barang barang yang ada di dalam truk.
Nah, ini pertama menghambat posisi barang yang ada di dalam.
Kedua juga menghambat jalur kebutuhan untuk hari berikutnya.
Baik, Pak Mahendra. Ya, gimana?
Dengan adanya banjir hari ini, meskipun tadi ada menyebutkan intensitas seminggu belakangan.
Hanya tinggal berapa persen karena banjir yang terjadi di ibu kota?
Kalau kejadiannya seperti kayak
Tadi pagi totally berhenti, kita minta semua berhenti.
Iya, karena kami nggak mau ambil risiko barang rusak. Oke.
Sehingga apa namanya pasti di pasar-pasar tradisional maupun di retail modern itu pun pasti terhambat barang-barang masuk ke sana gitu.
Tapi mau gimana, nggak bisa kita ngelawan alam ini. Karena kalau kita paksakan, hancur semua nanti.
Lebih baik kita tunggu satu hari.
Ya, kalau memang ini turun, besok baru kita jalan.
Kalau kita compare satu bulan hanya satu hari, saya pikir nggak begitu besar ya dampaknya.
Berapa persen kira-kira, walaupun tidak besar, mungkin dalam kondisi bulanan berapa persen akan mungkin menambah beban biaya?
Jadi nggak begitu besar.
Tinggal masing-masing pasar tradisional dan toko-toko retail modern itu.
Biasanya dia punya stok sampai kadang-kadang 3 hari.
Ada yang cuma sehari.
Nah, yang cuma sehari stok di dalam tokonya dia akan masalah.
Tapi saya pikir nggak gitu besar lah.
Pak Mahendra, berapa besar ini akan menambah ongkos ataupun beban bagi para pelaku usaha distribusi logistik?
Ya, kalau kami karena harus mengirim ulang.
Jadi hanya biaya transportasi aja yang bertambah 1 atau 2 hari.
Kita berdoa mudah-mudahan di hari-hari kemudian tidak terjadi seperti yang kayak kemarin dan hari ini.
Karena itu yang ekstrim sepertinya.
Baik, dan Anda sudah berkomunikasi dengan Pemda ataupun Pemprov dalam hal ini untuk mengantisipasi apabila nanti intensitas hujan masih saja tinggi ke depan?
Ya, kami melalui kontak-kontak kami di.
Di asosiasi mencoba mengantisipasi.
Tapi kalau yang namanya alam, kita nggak bisa duga ya Bu ya.
Kami cuma nunggu informasi dari BMG.
Hanya itu yang kita bisa lakukan.
Dan BMG itu akurasinya 1 hari, 2 hari ke depan.
Baik, Pak Mahendra, terakhir mungkin saya ingin tahu akibat biasanya bencana banjir seperti ini akan mengerek harga juga.
Karena kan supply terganggu.
Akan mengerek harga biasanya berapa persen mungkin?
Kalau hanya 1-2 hari saya pikir enggak.
Tapi kalau seminggu itu mungkin tinggi, Bu.
Itu bisa 20-30% kalau sampai seminggu ya.
Satu. Kedua, kalau ini jalur juga terhambat sampai ke wilayah-wilayah Jawa Barat namanya.
Kayak ada yang longsor-longsor segala macam, itu mungkin agak lebih berat.
Karena yang longsor jalannya itu kan perlu diperbaiki.
Contoh kasus yang Cipularang ya.
Cipularang kita kan nggak bisa lewat jalan tol.
Kita harus keluar di Cikamurang apa di mana itu, baru masuk lagi tol di setelah Padalarang.
Itu menghambat itu.
Dan kami ada tambahan sekitar 15% itu biaya keluar dan masuk lagi dan macetnya.
Baik, Pak Mahendra, semoga saja ini intensitas hujan berhenti hari ini.
Sehingga jalur supply distribusi juga bisa normal seperti semula sehingga tidak perlu mengerek harga.
Karena nanti saya mahal juga beli barang-barang ya Pak ya.
kau naik dua puluh tiga puluh persen
Sampai 30%. Kami berharap begitu. Ya, baik, terima kasih. Begitu supaya kita jangan jadi kambing hitam gitu.
Baik, terima kasih Pak Mahendra Rianto, Ketua Asosiasi Logistik dan Forwarder Indonesia.
Sudah bergabung di CNN Indonesia Business sore hari ini.